Saya tahu mereka nggak ada.
Mungkin di rumah masing-masing.
Sekarang siapa yang pegang terminal?
Kamu anak buah siapa?
Saya bingung, saya nggak tahu saya anak buah siapa.
Kamu anak buah siapa?
Saya mah dari dulu bebas.
Bosnya siapa? Terserah.
Yang penting saya mah kerja.
Saya mau disiksa di WC.
Maju satu persatu.
Sambil nunggu seorang lagi.
Kita ini komandan sama wakil komandan.
Yang udah gak punya pasukan.
Kita salah rekrut.
Anak buah kita semuanya pengecut.
Sekarang kita tinggal berdua.
Kamu sendiri di sini.
Terus saya sendiri di pasar.
Kita harus nyari anggota baru.
Saya harus menghadap Bang Edi dulu.
Kemarin dia ngancam.
Saya bakal senasib seperti Reno.
Yang dimaksud Bang Edi?
Kita tinggal nunggu Ajun.
Jangan sampai Ajun tiga kali jadi korban.
Kenapa saya ditempeleng?
Kamu ngeliatin aku terus senyum-senyum.
Memang ada larangannya?
Tapi kamu bikin aku risih tahu.
Jadi orang tuh biasa aja.
Terima kasih. Selamat datang kembali.

Siapa yang berani nampar kamu?
Kamu ditampar perempuan?
Pasti kamu kurang ajar.
Enggak, saya cuma liatin aja.
Terus kamu ditampar.
Ini pelajaran buat kamu.
Perempuan cantik itu gak suka kalau diliatin.
Apalagi disenyumin lelaki ganteng kayak kamu.
Masih ada yang kita tunggu?
Yang mau ikut kerja?
Bosnya bukan kamu.
Di atas langit masih ada langit.
Di atas bos masih ada bos.
apa kabar jun
Apa yang gak baik?
Yang diserang bukan cuma pasar.
Tukang parkir pasar.

Yang dia bawa cuma satu orang.
Kalian berapa orang?
kalian berapa orang
Kita sudah berusaha melawan.
Tapi Oman aja yang badannya paling gede.
Terus yang lain kabur.
Orang itu seperti apa?
Muka sama badannya nggak hijau.
Dia juga yang nyerang pasar.
Kalau dari ciri-ciri yang dijelasin Akim, iya.
Sekarang kamu boleh pergi.
Saya masih akan memberikan kesempatan sekali lagi.
Saya mau mengundurkan diri aja.
Saya merasa nggak berbakat jadi copet.
Bukan gak berbakat.
Kamu cuma kurang pede aja.
Sekarang foto kalian ada di HP saya.
Itu artinya nasib kalian ada di tangan saya.
Kalau kalian tidak menuruti perintah saya atau berkhianat.
Foto kalian akan saya cetak.
Kemudian saya pasang di mana-mana.
Ada tulisan di bawahnya.
Selamat pagi, Bos. Kenapa kalian terlambat? Cuma 15 menit, Bos. Biar cuma
Tukang buburnya nggak ada uang kembalian. Dia.
Biasa aja, Bos. Bubur pinggir jalan yang 10 ribuan.
Oke, lain kali jangan terlambat lagi.
Dan kalau sarapan bubur di sana lagi, jangan lupa siapkan uang pas 10.000.
Baru kepikiran sama aku. Aku kan anak buah Bos Saeb.
Kalau dia ditangkep, nanti aku kena juga.
Kalau jualan aja gimana?
Saya nggak bakat jualan.
Tahu dari mana berbakat atau enggak kalau belum dicoba?
Kamu kan suka bubur ayam. Tahu mana bubur ayam yang murah tapi enak?
Cuman mangkal di pinggir jalan, tapi rame.
Kamu usulnya serius?
Kopi saya udah habis, bos-bos masih belum datang juga. Gimana ini?
Enggak ah, takut kena lambung.
Enggak ah, kalau makan mau.
Kamu yang bayar?
Saya dapat kabar dari Kang Murad.
Pasar sudah diambil alih lagi.
Taslim sama Mawar sudah di sana lagi.
Motornya diparkir di sini aja.
Jangan dibawa masuk ke pasar.
Yang kita belum tahu perkembangan di terminal.
Gimana kabar di terminal?
3 hari ini saya nggak tahu kabar terminal.

tidak ada kabar di terminal
Gak tahu masih dipegang sama Kang Darman.
Atau udah diambil alih lagi sama bos bubun.
Gak ikut siapa siapa.
Kamu keluar lagi dari terminal?
Receh yang jadi korban.
Sama seperti saya.
Gak tahu kalau Usep.
Udah gak kepikiran lagi?
Buat tetap kerja di terminal?
Sekarang mau kerja apa?
Yang duduk di teras.
Aku nggak lihat.
Kalau laki-laki ya bapak aku.
Kalau perempuan ibu.
Aku. Aku tadi.
Udah sampai depan rumah kamu.
Pas lihat bapak kamu.
Terus jalan lagi.
Sini baik lagi.
Aku nunggu di depan komplek aja.
Pergi mau belajar kelompok.
Terus pulangnya langsung latihan silat.
Kamu udah ada yang jemput?
Dia nunggu di mana?
Di depan komplek.
Orangnya yang tadi sudah sampai sini terus pergi lagi.
Laki-laki harus berani.
Makannya belum bayar.
Yang mau bayarin teman saya.
ada atau tidak
Dari Bapak.
Kita harus mikir cari kerjaan lain.
Kerjaan apa yang udah kepikiran sama kamu?
Paling jadi tukang parkir.
Kita cari aja tempat yang banyak orang parkir.
Terus belum ada orang yang jadi tukang parkir.
Kamu punya kopi nggak?
Kalau nggak punya kopi, ya udah kita jalan sekarang aja.
Bos bos masih lama?
Gak bisa langsung kerja aja?
Saya takut salah.
Mending nanti aja nunggu perintah.
Terus harus apa lagi?

Tukang parkir ajaibnya si Aos.
Kayaknya dia tahu kita mau nyopet.
Kayaknya saya pernah ketemu sama dia.
Kang Murad di mana?
Enggak ah, takut.
Takut sama siapa?
Takut sama Kang Mus.
Takut ditanya tanya soal apa?
takut ditanya tanya soal apa
Tanya soal kejadian di pasar.
Kamu udah lama parkir di sini?
Izin sama siapa?
Gak minta izin sama siapa-siapa.
Gak ada yang minta pajak?
Kamu markir seharian?
Seharian mah ya capek, ya bibir juga suka jadi jontor.
Buat make up kamu biar bibir kamu gak jontor.
Itu sih gimana baiknya aja.
Kalau mau gabung, ada syaratnya.
Kalian harusnya punya peluit sendiri.
Saya nggak mau bertukar bibir.
Kita beli peluit dulu.
Saya mau jualan bubur.
Kasian Kang Murad.
Dia jenuh di rumah.
Nggak ada kegiatan.
dia cuma mau menangis
dia cuma mau menangis
dia cuma mau menangis
dia cuma mau menangis
Usaha pertaniannya gimana?
Kan masih nunggu proses penggemburan tanah.
2 bulan sebelum waktunya tanam.
Tanahnya dikasih kapur pertanian.
Terus habis itu dia cuma nunggu waktu.
Gak mau main ke sini?
Di sini juga nggak ada kegiatan.
Tapi minimal ada temen ngobrol.
Takut sama Kang Mus.
Takut ditanya-tanya soal.
Soal.
Pasar gimana?
Kita balik lagi dari awal.

Jalanan.
Bener-bener dari awal.
Karena sekarang balik lagi.
Kita cuma berdua.
Ini harganya berapa?
Sudah harga pas.
Maaf, saya baru tanya-tanya dulu aja.
Di jalan, Bos.
Belum ada yang ngusir kamu dari terminal, kan?
Sekarang kamu ke sana.
Lihat-lihat situasi aja.
Kami sudah membeli peluit.
Saya sama Otang udah bisa langsung kerja.
Saya jelasin dulu aturannya.
Kita kerjanya gantian.
Dari jam 8 sampai jam 5.
Masing-masing 3 jam.
Terus cek 3 jam.
Untung kamu ngerti.
Bisa kamu duluan?
Bisa juga Jack duluan.
Dari pagi sampai sore, kan ramenya beda.
Dari pagi sampai sore, uangnya kumpulin aja.
Terus dibagi tiga, biar adil.
Bye.
Kicimpring.
mau ngantar kici pring
Soal uang 2.
soal uang dua m sekian buat bangun masjid
Udah kepikir sama Akang dapatnya dari mana?
Saya baru sampai.
Jangan langsung kamu ajak pusing.
Suruh Sukanta bikin kopi.
Bikin kopi buat Kang Mus.
Barusan saya dengar Kang Mus nyuruh Kang Ujang.
Dulu saya sempat punya ide buat jadi tukang parkir.
Tapi keburu berpikir.
Semua tempat udah ada yang pegang.
Saya juga dapatnya nggak sengaja.
Gak tahu mau apa.
Terus numpang bengong di sini.
Lihat banyak yang parkir.
Tapi nggak ada tukang parkir.
Terus saya pulang.
Kenapa malah pulang?
Sekarang gimana perasaan kamu setelah jadi bos parkir?
Soal biaya pembangunan masjid yang 2 M sekian.
Saya belum ada ide.
Saya belum nanya.
Kamu sendiri gimana?
Soal biaya pembangunan masjid yang

Mungkin ada jalan keluar.
Saya.
mungkin ada jalan keluar
Hari bos-bos.
mungkin ada jalan keluar
mungkin ada jalan keluar
Sabar.
Saya sabar.
mungkin ada jalan keluar
Yaudah, ke
Ya.
mungkin ada fungsi
Tis.
mungkin ada barang
Kamu.
Bayar.
mengapa kita duit sih
Saya pulang aja ya. Kalau di rumah minum nggak bayar.
Yaudah, nanti saya kasih kabar lagi.
Saya juga haus.
Mau pulang juga?
Orangnya besok mau ke sini.
Dia cuma bilang habis duhur, nggak bilang jamnya.
Nur.
Nuhun. Siap, Bos.
Saya.
Kamu ke mana aja? Beberapa hari gak muncul.
Liburan ke rumah nenek.
Yang lain itu siapa aja?
Saya sama mereka beda.
Nenek.
Nunggu Bos Pun sama Bos Uhen.
Mereka sekarang sudah jadi bos.
Sebetulnya saya belum yakin.
Mereka itu udah jadi bos atau belum?
Tapi mereka udah nyuruh nyuruh saya.
Nyari orang buat di jalur angkot sama di jalur bis.
tidak ada yang bisa diangkat

Bos Pun sama Bos Uhen disuruh Kang Darman karena Bos Tony udah nggak ada.
Jadi banyak bos ya.
Yang lain ke mana?
Saya tahu mereka nggak ada.
Pertanyaannya, ke mana?
Mungkin di rumah masing-masing.
Sekarang siapa yang pegang terminal?
Kamu anak buah siapa?
Saya nggak tahu saya anak buah siapa.
Kamu anak buah siapa?
Saya mah dari dulu bebas.
Bosnya siapa? Terserah.
Yang penting saya mah kerja.
Kamu ikut saya. Saya mau.
siapa yang percaya nama ibu kongen itu
kamu lakukan apa bang
ga ada pilots kemarin
jadi makanya bukan gini ya

Kenapa sih kita harus ketemu dia lagi?
Yang kamu tahu apa?
Dulu Bos Bubun di backup Kang Darman buat ngelawan Akang.
Sekarang justru Bos Bubun ditendang Kang Darman.
Kamu masih di sini.
Berarti kamu anak buah Darman?
Saya nggak beda sama Usep.
Kenapa mereka nggak datang?
Kalau harus terus terang sama saya.
Saya ke sini cuma mau ikut cari uang.
Gak mau berpihak ke mana mana.
Kenapa mereka nggak datang?
kenapa mereka gak datang
Kita lebih enak ngobrol santai di sini.
Atau kamu mau saya bawa ke dalam WC?
Di sini aja, Kang.
Enak, santai, banyak angin.
Kenapa mereka nggak datang?
Sama Bos Bubun. Saya, Otang, sama Jack.
Jebak. Waktu nyari Tony, Boris, sama Denny, terus ikut ditahan.
Makanya dia gak tahu apa-apa.
Baru dibebasin sama bos bubun kemarin.
Kata Bos Bubun.
Kalian bebas dan aman.
Selama kalian gak berpihak sama Kang Darman.
Kenapa sekarang kamu ada di sini?
Kalau tempat ini sekarang dipegang Darman.
Kamu berpihak ke Darman?
Saya ke sini disuruh Bos Bubun.
Lihat-lihat situasi aja.
Sekarang Bubun di mana?
Saya sama Lolita mau ketemu.
Ada yang mau diomongin.
Kamu mau denger cerita soal Bubun?
Terserah Akang aja kalau mau cerita.
Aku sama Sinta ke sana sekarang.
Dulu si Bubun itu junior saya.
Kita sama kerja ikut Kang Gobang.
Kang Gobang itu orang kepercayaan Kang Mus.
Kamu tahu Kang Gobang?
Tapi nggak kenal.
Waktu Kang Bahar mau pensiun.
Kang Mus ikut pensiun.
Sama semua anak buahnya juga.
Cuma Bubun yang enggak.
Dia pegang kekuasaan karena situasi.
Dan gak lewat proses pematangan secara alami.
Pemimpin yang gak punya jiwa pemimpin.
Pemimpin yang terlena kekuasaan.
Dia terjerat masalah yang dia bikin sendiri.
Bubun nggak perlu lagi ada di sini.
Senjata makan tuan.
Saya nggak mau Bubun pergi.
Tapi gantinya Darman.
Saya nggak rela kalau terminal dipegang Darman.
Atau siapa pun yang ada di bawah kendali dia.
Darman gak akan mikirin orang-orang yang sekarang ikut cari uang di terminal.
Seperti saya dulu.
Darman hanya akan mikirin diri sendiri.
Siapa yang bayar dia?
Berapa banyak uang yang bakal dia terima?
Jadi siapa
untuk menjaga kekuasaan
untuk menjaga kekuasaan

jadi siapa yang pantes pegang terminal
Orang-orang yang ke sini.
Cuma buat cari uang.
Cuma buat cari makan.
Bukan orang serakah.
Atau orang yang suka bikin masalah.
bukan orang serakah
Bubun nyuruh kamu lihat-lihat situasi.
Kamu masih di sini?
Nggak tahu, bingung.
Kang Darman gak ada.
Anak buahnya juga gak ada.
Barusan ada Kang Cecep.
Nyari bos bubun.
Mau apa dia nyari saya?
Aku juga nggak tahu.
Kita semua mau keluar.
Tapi nggak tahu caranya gimana.
Kalau aku sih nggak harus keluar.
Daripada keluar terus foto aku dicetak.
Terus ada tulisan di bawahnya.
Ada mantan anak buah bos saeb yang menolong aku.
Tapi aku gak mau.
Aku gak mau ngelibatin orang-orang yang memang udah bisa lepas dari bos saeb.
Kamu masih mau di sini?
Tuh kan, semua bingung.
Sekarang kita jalanin dulu aja kerjaan kita.
Soalnya kalau kita nggak kerja.
kita bisa ke rumah
Itu sama aja kita nggak nurut sama perintah bos saeb.
Akhirnya akan sama.
Foto bakal dicetak.
Ada tulisan di bawahnya.
Aku pernah punya ide buat lapor polisi.
Menurut kalian gimana?
Kamu yakin polisi akan merespon cepat?
Kamu gak yakin?
Polisi itu udah banyak kerjaannya tahu.
Udah banyak kasus yang harus diurus.
Kalau kita lapor nggak ada respon cepat.
Keburu bos saeb tahu.

ada perkembangan apa
terminal dipegang darman
Darman sudah pergi dari rumah sakit.
Saya mau beresin Bubun dulu.
3 minggu di kampung, di rumah Mamang.
Tapi dompet menjerit dan menangis.
Yang di kota sama aja.
Udah kembali ke terminal.
Udah kembali.
Terus udah ditendang lagi.
Kita sudah bebas.
Kenapa ke sini lagi?
Ini kan aslinya memang markas kita.
Lagi pula kita kembali sebagai orang bebas.
Bukan sebagai tawanan Bos Bubun.
Antara Bos Bubun sama Kang Darman.
Dulu kawan, sekarang lawan.

Mau berangkat atau mau pulang kuliah?
Saya nanya, bukan sok tau.
Itu tadi bukan nanya, tapi nebak.
Saya sama teman saya bukan anak kuliahan.
Gerobaknya tinggal di mana?
Posisi di mana?
Kalau posisi itu gimana, bukan di mana.
Coba ulang pertanyaannya.
Kamu mau berdiri atau duduk, terserah.
Saya nggak mau tahu.
Yang saya mau tahu, kamu di mana?
Berarti pertanyaannya bukan posisi di mana.
Tapi lokasi di mana?
Lokasi di mana?
Saya serlok aja ya.
Kabar baik apa buat
Kecewakan saya. Kepuasan.

jangan pether itu mah
untuk brewie jawa serupisis
kepuasan pelanggan kebahagiaan kami
Kita pulang aja yuk.
Di sini bosan, gak ada yang dikerjain.
Memangnya kalau kamu pulang ada yang kerjain?
Ya nggak ada juga.
Terus buat apa pulang?
Denny udah mulai kerja.
Udah sempet kerja lagi di terminal.
Tapi tadi pagi dia bilang udah keluar lagi.
Itu orang-orang mau ke mana?
Mungkin istrinya mau melahirkan.
Harus buru-buru pulang.
Ya enggak atuh.
Yang depannya aja.
Yang lainnya mah kayaknya cuma nganter.
Celaka, nanti baru tahu rasa.
Kalian di mana?
Di jalan, lagi nunggu angkot.
Sementara kalian sudah dapat berapa dompet?
Belum sama sekali, Bos.
Belum sama sekali.
Kalian harus dapat.
Kan sudah ada target berapa dompet yang harus kalian copet.
Ini lagi mau usaha lagi, Bos.
Doain aja supaya saya sama Lolita berhasil.
Doa itu hanya untuk orang baik yang mau berbuat baik.
Bukan untuk orang jahat yang hendak berbuat jahat.
Sampahnya buang, Bos.
hal yang ternyata untuknya
Bikin kaget aja. Kalau saya sakit jantung gimana? Nggak mungkin. Itu penyakit orang kaya.
Terminal makin kacau.
Iya, semua gara-gara bos bubun.
Gimana, Kang Darman? Dalam pengejaran.
Sekarang yang masih di terminal siapa?
Kang Darman harus dihabisin.
Saya sudah keluar banyak uang.
Semua harus kembali.
Ditambah dengan keuntungannya.
Kamu mau balik lagi ke terminal?
Kalau saya ikut kerja di sini gimana?
Yang mulia, terimalah hamba.